Manajemen Persebaya Surabaya akhirnya melunasi gaji Andik Vermansah dan sejumlah ex pemain Persebaya lainnya Selasa kemarin.
Dengan pelunasan gaji yang ditunggu selama 5 tahun ini, Andik sangat bersyukur dan berencana akan kembali bergabung dengan Persebaya Surabaya.
Manajemen Persebaya Surabaya kembali melakukan pelunasan gaji pemain musim 2013 yang tertunggak selama 5 tahun.
Sejumlah mantan pemain Persebaya Surabaya musim 2013 seperti Andik Vermansyah, Jeffrey Prasetyo, Aris Alfiansyah, Yusmadi, dan Fastabihul Khoirot hadir untuk menerima sisa tunggakan gaji.
Andik Vermansyah sendiri menerima pelunasan gaji lebih dari 700 juta rupiah.
Rencananya minggu depan pihak manajemen akan melakukan pelunasan tunggakan gaji untuk tim pelatih Persebaya dan pemain asing seperti Fernando Soler, Goran Gancev,
Mario Karlovic dan Han Jiho.
Dalam kesempatan ini, Andik kembali menyatakan keinginannya untuk bergabung dengan Persebaya Surabaya.
Namun saat ini dirinya masih menghormati dan fokus melanjutkan sisa kontrak dengan Selangor FA.
Saya ucapkan syukur alhamdulillah gaji saya yang tertunggak sudah 5 tahun ini akhirnya terselesaikan juga. Saya sangat terima kasih kepada Jawa Pos bersama Pak Azrul telah melunasi gaji semua pemain.
Sementara Selangor FA sendiri tampaknya berat untuk mau melepas Andik Vermansyah.
Karena Andik sekarang ini telah menjadi salah satu ikon klub yang disukai para pendukung Selangor FA.